Jangan dipegangin terus.
Nanti masuk angin.
Nilai tukarnya menurun.
Beli tiket ke Sumatera.
Nggak perlu nunggu Kang Asep.
Saya juga bahagia, Kum, kalau diperhatiin kayak gitu.
Saya harus antar Entin.
Itu orangnya agak kolot.
Buat seragam olahraga teh mana?
Kemarin Neng bilangnya 50.
Yang ngomong 50.000 teh bapak-bapak orang tua murid, Akang.
Pas Neng tanya ke wali kelas, katanya teh 120.
Nah, harga kaosnya mahal.
Makanya izinin Neng berangkat.
Ya udah kalau gitu pakai uang hasil penjualan motor aja.
Bapaknya mana, Bu?
Febri teh boleh ikut?
Iya, udah sana ganti baju.
Cek kopi satu ya.
Mau balas dendam, Doi?
Dai, sini, Dai.
Kita nggak nungguin Bapak dulu, Bu.
Itu Bapak, Bu.
Bapak ambil jaket dulunya.
Febri ambil sendal.
Orang yang punya persoalan kayak Kang Akum itu teh gak butuh nasihat.
Dia itu tahu apa yang harus dia lakuin.
Dia itu cuma perlu berkeluh kesah, mengeluarkan isi hatinya.
Cuma butuh teman curhat, teman yang mau ngedengerin.
Tin, Akang juga sering punya persoalan kayak si Akum.
Pengen banget ada orang yang dengerin.
Tapi Akang nggak tahu harus ngobrol sama siapa.
Ieu teh Kang Dadang.
Tin, jangan mau digombalin.
Mertuanya pada galak-galak.
Nanti kalau warung ini digerebek bagaimana?
Jangan boros-boros, jangan ngopi terus di sini.
Kalau uang belum dikirim terus bagaimana bayarnya?
Terus kalau terjadi besar pasak daripada tiang, kan berapa?
Orang warungnya mau dibeli.
Sama Idan.
Habis narik, San.
Jangan dipegangin terus.
Nanti masuk angin, nilai tukarnya menurun.
Kalau kamu punya uang 1.700.000, mau diapain?
Beli tiket ke Sumatera.
Nggak perlu nunggu Kang Asep.
Nah, punten Kang, punten.
Kalau saya dapat uang 1.700.000, pasti semuanya saya kasih Kang Koswara.
Biar uangnya lebih banyak.
Apa si Doi?
Kasihan Jeniper belum makan.
Udah masak, udah makan.
Mereka pergi begitu saja.
Mentang-mentang Esi yang cari uang.
Kerjanya cuma nongkrong di warung.
Tambah lagi suka main.
Awas aja kalau sampai ketahuan yang punya jepit ini, saya unyong-unyong.
1.700.000 bisa buat apa tuh?
Kalau nggak hati-hati, kalau nggak buru-buru, dalam seminggu juga habis.
Kalau udah habis, selesai hidup saya.
Buat dagang atuh, Kang. Dagang apa?
Saya teh suka sama cilok.
Nih, kalau Kang Koswara udah jagang cilok, otomatis akan dapat satu pelanggan tetap.
Kos ke Sumatera.
Aduh, ini helmnya.
Iya, saya itu juga tahu kamu tokonya banyak yang bagus.
Tapi yang namanya batu akik teh digosoknya nanti dulu.
Biar saya lihat dulu bongkahnya, warnanya bagaimana, kekerasannya bagaimana.
Nanti nyambung lagi ya sebentar ya.
Apa sih, Mak?
Ini teh beneran punya ceweknya si Aceng?
Sama mak juga.
Punya siapa, Dang?
Itu kan jepit.
Pastinya punya perempuan, Mak.
Iya, tapi siapa orangnya?
Gimana ke teh saya mah, Aceng itu mah pacarnya banyak.